Sumpah aku lega banget akhirnya kamu datang.
Yaudah kalau gitu aku gantiin bannya sekarang ya.
bannya aku gantiin
Nah, itu dia masalahnya.
Ban serep aku gak ada.
Kalau ada juga tadi udah aku ganti sendiri.
Ya udah kalau misalkan gitu.
Aku telepon orang bengkel aja ya.
Supaya mereka bisa datang ke sini terus gantiin bannya.
Oke, boleh banget, boleh banget.
Kamu mau keluar dulu nggak?
Nyokap tuh nyuruh.
Kayaknya aku mesti ke apotek deh.
Ya udah kalau gitu.
Nanti sambil diganti bannya.
Orang bengkel udah datang.
Aku anterin kamu ke apotek ya.
Kamu ada helm nggak?
Yaudah aku telepon orang bengkel juga ya.
Aku jadi gak enak nih sama kamu.
Ngerepotin banget gak sih?
Ah, udah gak apa-apa.
Apa sih yang nggak buat kamu?
Gue jadi ngerasa bersalah nih sama Haikal.
Ya, Haikal baik sih.
Cuma kalau dibanding Haikal.
Kayaknya Tristan jauh lebih perhatian deh sama gue.
Aku ke toilet bentar ya.
Handphone kamu ketinggalan.
bener kamu gak apa apa
Sidik.
Ngapain dia boncengan sama Tristan?
gak ada yang biasa
Haikal, kamu mau ke mana?
Sorry ya, aku mau buru-buru.
Haikal, kamu lihat aku sama Tristan tapi kamu cuek banget.
Sebenarnya kamu sayang gak sih sama aku?
Kok aku gak pernah lihat kamu cemburu ya?
Gue udah janji sama Boy untuk datengin Kobar dan komplotannya.
Dan sekalian gue mau kasih pelajaran sama Rio.
Gimana menurut kalian?
Saya setuju banget, Sensei.
Kalau gue sih juga setuju banget itu.
Orang kayak Rio itu harus kasih pelajaran.
Bener, Sensei. Lagi pula dia kan pernah berkhianat sama kita.
Kita jalan sekarang.
Kalian bubarin dulu, gue tunggu di luar. Oke?
Ya. Raya, udah dong.
Lo jangan sedih terus.
Gue yakin kok pasti Abah tuh bakal ketemu.
Pasti lo akan ketemu lagi sama Abah, ya.
Kan kita udah nemuin titik terangnya.
Boy udah nemuin markasnya Kobar.
Terus kan mereka lagi mau ke sana kan, ya kan?
Ya udah mendingan ya kita berdoa aja.
Semoga tuh mereka berhasil nangkep Kobar.
Nanti mereka tuh bisa maksa Kobar untuk ngasih informasi tentang keberadaan Abah.
Lagian gue yakin kok abah lo gak kenapa-napa.
Abah lu tuh kan hebat, dia tuh jagoan.
Jadi dia pasti bisa jaga diri kok.
Ya tapi kalau misalkan emang Abah baik-baik aja, kenapa Abah nggak pulang atau ngasih kabar ke gue?
Raya, udah deh, jangan mikir-mikir buruk mulu, biasa aja.
Gue yakin kok abah lo itu pasti punya maksud sendiri kenapa dia kayak gini.
Mendingan lo berpikir yang baik aja.
Kali aja ketika lo berpikir yang baik, itu digedein doa sama Allah.
Ya kan? Terus dikabulin deh.
Bener kata Meli.
Tumben lo pinter.
Iya sih, Abah selalu ajarin gue.
Buat gue berpikir positif.
Semoga aja Abah baik-baik aja.
Senyum dong, senyum.
Udah selesai, Mas?
Udah aman, Bang, tinggal bapak, Bang.
Oke deh kalau gitu.
Makasih ya, Mas. Totalnya jadi berapa?
Udah gak usah, biar sama aku aja ya.
Kamu tuh udah nolongin aku, masih aja ngebayarin.
Udah gak apa-apa.
nih thank you ya mas
Oke, makasih Bang ya. Mbak.
Tristan, makasih banget ya.
Sumpah aku gak tahu kalau gak ada kamu aku bakal kayak gimana hari ini.
Kau bener-bener jadi dewa penolong aku.
Aku jadi dewa penolong kamu. Wow.
Kenapa? Nggak suka ya?
Enggak kok. Justru aku suka banget kau bilang kayak gitu.
Dan aku juga bakal selalu ada buat kamu 24 hours.
Udah. Ya udah kalau gitu sekali lagi makasih ya, Tan. Aku mau langsung cabut ke rumah Raya nih.
Kamu ke tempat Raya?
Emangnya kamu mau jalan sama dia?
Oh enggak, jadi abahnya Raya tuh hilang kemarin. Terus kita-kita udah pada berusaha nyari, cuma sampai sekarang belum ketemu.
Jadi ya kita janjian aja buat ngehibur Raya ke rumahnya.
Ya, aku doain deh supaya ayahnya Raya bisa cepat ketemu, cepat kembali ya.
Amin, makasih banget ya, Tristan.
Yaudah kalau gitu aku duluan ya.

Sorry ya, bikin semua kalian nunggu. Tadi gue muternya kejauhan.
Gak apa-apa kok, Kal. Kita juga lagi nunggu Chandra kok.
Bagus deh, bukan gue yang terakhir.
Teman-teman, terima kasih ya udah pada sempetin waktu buat ngumpul di
Tujuan kita ngumpul di sini untuk nyari abahnya Raya.
Bang Chandra, makasih ya udah mau bantu kita semua di sini.
Sekarang pasukan kita makin banyak.
Seperti janji gue. Dan gue akan tepatin janji gue.
Gue harus kasih pelajaran sama Rio.
Wah, bahaya, Cel. Kok si Chandra sama anak-anak dojo nongol juga?
Wah, iya. Ini mah gawat. Kita harus buru kasih tau Bang Kobar.
Kayaknya semuanya udah pada ngumpul nih. Gimana kalau sekarang kita langsung ke markasnya Kobar aja?
Samperin Raya bentar ya.

terima kasih william